Hujan deras pada Jumat malam menyebabkan Jalan Patra Raya Kebon Jeruk, Jakarta Barat terendam banjir.
Dan kawasan ini memang merupakan daerah langganan banjir.
Kondisi Jalan Patra Raya Jakarta Barat yang menghubungkan wilayah Kebonjeruk ke Grogol ini terendam banjir pada Jumat malam.
Banjir setinggi sekitar 50 cm ini disebabkan oleh hujan deras.
Kurang maksimalnya sistem drainase juga diduga menjadi penyebab kawasan ini menjadi langganan banjir.
Warga sekitar mengaku terganggu dengan banjir yang sering terjadi.
Bahkan, banjir juga menyebabkan sejumlah pedagang terpaksa berjualan hingga tengah malam karena sepi pembeli.
Ya karena banjir karena hujan.
Mas, kalau ini banjir ini. Sering ya Pak di sini Pak? Sering, sering kejadian ini. Kalau hujan aja udah pasti banjir terus. Berapa cm?
Ini udah hampir sedengkul.
Iya, mampet got.
Kalau hujan lagi pasti banjir lagi, Mas. Banjir lagi ya. Iya. Paling tinggi.
Sampai berapa senti, Pak? Ini.

Sama pedagang sini, Bang? Ya pengaruh lah.
Meski hujan sudah reda, hingga Sabtu dini hari, banjir masih menggenang di kawasan Jalan Patra Raya.
Hendrawan Wikongko, Jakarta.